Tapi kita hari ini juga ada informasi yang
Menarik karena menjelang hari peringatan Hari Pahlawan pada tanggal 10 November.
Ratusan prajurit TNI dari Kodim 0823 Situbondo melaksanakan bakti TNI Manunggal.
Membangun Desa pada Jumat siang.
Bersama pemerintah daerah, TNI melakukan bedah rumah.
Membangunkan hunian yang layak bagi warga lansia dan jompo.
Sejak sepekan terakhir, prajurit TNI dari Kodim 0823 Situbondo bahu-membahu mencari.
Dan juga menemukan rumah-rumah jompo dan warga miskin yang sudah tidak layak huni.
Pembangunan rumah tidak layak huni atau program Rutilahu ini pun mendapatkan support.
Dari pemerintah Provinsi Jawa Timur.
Program Rutilahu ini dilakukan dengan merubah bangunan berdinding bambu atau kayu.
Dengan tembok semi permanen yang lebih layak huni.
Hingga 2 bulan ke depan, prajurit TNI bersama warga harus menyelesaikan perbaikan 430 rumah warga miskin.
Program ini rutin dilakukan Kodim 0823 Situbondo sejak 2 tahun terakhir.
Tahun sebelumnya telah merenovasi 400 rumah tidak layak huni.
Bersama pemerintah setempat, program Rutilahu ini akan terus digelar.
Untuk mengurangi ribuan rumah warga yang tidak layak dan tersebar di 17 kecamatan dan
213 desa. Rumah tinggal layak huni ini diberikan kepada memang yang benar-benar.
Kondisi rumahnya yang memang tidak layak.
Oleh karena itu dalam tahap perencanaan sampai dengan pelaksanaan.
Perencanaan tentu kami selalu berkonsultasi dengan Pak Wabup.
Agar rumah ini memang selalu tepat sasaran.